Mati nih diomelin, mati dimarahin segala macam ini itu ini itu ini itu gitu kan.
Jadi begitu gue ada kesempatan gitu ya, dipanggil ke Asia waktu itu, ya istilahnya udah kayak dream come true sebenarnya.
Tapi ternyata untuk memasukkan spray ke dalam kasur sesuai SOP dari perhotelan memang ada tekniknya.